Jokowi telah rampung dilakukan. Jokowi berhasil bertemu empat mata dengan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky yang diteruskan bertemu dengan Presiden Rusia Vladimir Putin setelahnya di Moskow, Rusia. Sejumlah apresiasi diterima Jokowi yang dianggap berani mengunjungi dua negara yang sedang bersiteru. Apakah Jokowi berhasil meredam tingginya
Tensi kedua negara ini dan apakah ini akan menjadi sebuah langkah yang mampu menjadi awal dari resolusi perdamaian antara Rusia dan juga Ukraina? Atau adakah tujuan lain yang dibawa Presiden Jokowi dan menjadi oleh-oleh bagi Indonesia?
Bagaimana media mencermati kunjungan Presiden?
Kali ini kita akan bahas dan juga mengulas lebih jauh dalam perspektif editorial view.
Dan ini bersama kami adalah Wakil Pemimpin Redaksi Detik.com, Elvan Dhani Sutrisna.
Dan juga redaktur pelaksana cnnindonesia.com Anugrah Perkasa.
Halo, selamat malam Mas Elvan, selamat malam Mas Nugi, apa kabar?
Selamat malam, Bram. Alhamdulillah sehat.
Alhamdulillah sehat, itu yang terpenting.
Ya, selamat malam.
Malam, Mas Nugi.
Baik, ini saya akan coba ke Mas Nugi terlebih dahulu.
Bagaimana kemudian cnnindonesia.com begitu Mas melihat atau mencermati kunjungan presiden kali ini?
Karena kalau kita lihat dari hasilnya ini rasanya menjaga misi kemitraan strategis dengan Ukraina maupun Rusia.
Ini lebih terasa begitu daripada misi perdamaiannya, Mas. Bagaimana melihatnya?
Ya, sebelumnya memang.
Saya kira ini menjadi lawatan yang menarik buat Jokowi karena apa?
Karena Indonesia sendiri terhubung secara sejarah ya, secara historis dengan kedua negara.
Waktu itu adalah Uni Soviet.
Dan di masa awal-awal kemerdekaan, Uni Soviet itu turut membantu Indonesia untuk menjadi negara merdeka.
Nah, saya kira lawatan Jokowi tidak tentu saja langsung bisa memberikan apa.
Ada dua negara.
Karena ketika Jokowi datang ke Ukraina maupun ketemu Putin di Rusia, itu kan perang masih terjadi.
Bahkan setelah Jokowi pulang ke Indonesia itu perang makin sengit di Donbas.
Nah, tapi saya kira ini jadi satu catatan yang menarik karena apa?
Karena langkah Jokowi perlu diapresiasi untuk apa?
Untuk melakukan upaya damai untuk menghentikan korban lebih jauh.
Yang kedua adalah ada isu tentang.
Kedaulatan soal pangan ya, ketahanan pangan.
Karena Rusia maupun Ukraina sama-sama pemasok.
Pertama untuk pupuk dan yang kedua adalah gandum.
Nah, jadi ketika perang terjadi, maka itu akan berakibat besar terhadap pasokan dua komoditas itu.
Akan punya dampak lebih jauh ketika perang akan terus dilanjutkan.
Baik, artinya Mas Duki dari dua poin yang Anda sampaikan.
Begitu, apalagi tadi kalau Anda sempat menyinggung soal Putin.
Rasanya sempat mengungkit-ungkit begitu ya jasa Soviet kepada awal kemerdekaan Indonesia.
Anda melihat lebih dominan mana begitu antara misi perdamaian
Dan juga menjaga soal pasokan pangan dan juga pupuk ke Indonesia begitu.
Ini dua hal-hal yang sangat penting ya keduanya ya.
Tapi saya kira untuk menghentikan korban pas lebih dahulu untuk perang.
Itu saya kira jadi mesti yang harus jadi prioritas Jokowi.
Nah, upaya yang dilakukan Jokowi saya kira harus juga dilakukan oleh negara-negara lain.
Yang dalam banyak organisasi, misalnya NATO, PBB, dan ASEAN misalnya.
Jadi tidak hanya bisa berdiri sendiri untuk melakukan itu.
Nah, yang kedua soal pangan, komoditas pangan ini menjadi sangat penting.
Karena apa? Karena Indonesia sendiri menjadi salah satu importer gandum di apa namanya untuk Ukraina ya.
Jadi kalau misalnya teman-teman makan.
itu salah satu imposter gandum
Salah satunya mungkin impor gandumnya itu dari Ukraina.
Nah, yang jadi masalah adalah ketika terjadi soalan terganggunya distribusi pangan.
Gandum, beberapa negara-negara miskin misalnya atau negara-negara berkembang.
Itu juga sangat tergantung dengan dua negara ini, baik maupun komoditas lainnya.
Sehingga apa? Ketika komoditas pangan terganggu, maka instabilitas bisa terjadi di dalam negeri.
Baik, artinya ada.
Ada poin lain yang kemudian selain kemanusiaan tadi yang juga dibawa begitu ya.
Tapi saya tertarik dengan perspektif kemanusiaan yang kemudian Mas Nugi sebutkan.
Saya coba ke Mas Elvan, bagaimana kemudian detik.com juga melihat soal ini, Mas?
Apakah perspektif kemanusiaan tadi lebih ditonjolkan ketimbang soal-soal masalah pasokan-pasokan tadi begitu? Oke, Bram, terima kasih. Menarik sekali ya. Saya kira apa langkah yang dilakukan Presiden Jokowi ini sangat membanggakan ya. Bagaimana Presiden Jokowi itu menjalankan amanat konstitusi, di mana Indonesia itu harus
oke bram terima kasih menarik sekali ya
Saya kira ini luar biasa ya keberaniannya ya. Artinya memang berangkat dengan misi damai dan yakin akan tercapainya kedamaian gitu kan. Kemudian dilihat dari pertemuan Jokowi dengan bersama kedua pemimpin negara juga sangat intensif ya. Banyak jadi sorotan misalnya Jokowi dengan Putin yang sangat dekat dibandingkan dengan Putin dengan mediator dari
bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya
bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya
bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya

bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya
Bahwa jangan keburu klaim berhasil atau tidak begitu. Nah, ini kan kalau kita lihat, Mas, kemarin Putin rasanya sedikit sekali menyinggung soal invasi di Ukraina.

Bertikai itu didamaikan, tentu mereka nggak serta-merta menerima begitu saja upaya kita menjadi mediator. Artinya apa yang dilakukan Jokowi ini masih panjang, dan saya kira ini menjadi tonggak yang
Baik untuk pemimpin Asia. Mungkin setelah ini akan ada siapa lagi yang datang, mungkin dari negara-negara yang lebih besar, mungkin jangan malu dong mereka Indonesia yang istilahnya kita tuh negara yang belum sangat maju gitu, malah kita yang.
bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya
bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya
bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya
Bagaimana potensinya ketika Putin sudah menyinggung sedikit investasi di IKN, ada nuklir untuk pembangunan dan industri juga.
Begitu, apakah ini angin segar buat investasi di Indonesia, Mas Nugi? Ya, kalau dilihat dari sejarah memang kita menerima banyak bantuan ya. Antara dulu Uni Soviet dengan Indonesia. Misalnya Uni Soviet waktu itu ikut membangun Stadion Gelora Bung Karno, kemudian Rumah Sakit Persahabatan.
bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya
bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya
bagaimana presiden jokowi itu menjalankan amanatnya

Dengan tegas begitu ya, mengatakan akan datang jika perang usai. Saya akan ke Mas Elvan.

soal bagaimana bisa menjalankan akhir tahun ini dengan sukses gitu
Misalnya karena sedang ada peperangan segala macam. Saya kira kemarin apa yang dilakukan Jokowi kemarin salah satu misi yang tidak disampaikan memang adalah itu.
Soal bagaimana Indonesia menjalankan akhir tahun ini dengan sukses gitu. Dan saya kira nanti akan kelihatan lah datang atau tidak datang.
Tapi apa pun yang sudah dilakukan Jokowi ini akan sangat dihargai oleh para pemimpin negara anggotanya.
Anggota G7 yang akan kumpul di Bali nanti.
Saya kira itu akan berdampak sangat positif, Bram, terhadap nanti rapat G7-nya nanti.
Baik, tapi walaupun kita harus tetap melihat begitu ya di akhir tahun.
Seperti apa G20 nanti akan berlangsung dan siapa saja negara yang hadir dan sempat mungkin menggertak tidak hadir.
Begitu. Baik, terima kasih. Sorry, G20 ya, oke. Ya.
Baik, terima kasih Mas Elvan dan juga Mas Nugi.
Kita akan masih melanjutkan editorial view dengan bahasan lainnya, yaitu bahasan pemekaran Papua.
Tapi usai jeda, kami akan segera kembali untuk Anda.